Rocky Gerung selesai diperiksa oleh penyidik Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Yang berlangsung selama 4 jam sejak Jumat sore.
Sebanyak 22 pertanyaan diberikan kepada Rocky Gerung terkait pernyataannya tentang kitab suci Piksi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.